Informasi berikutnya, mencegah penyebaran COVID-19.
Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Membubarkan puluhan pengunjung di tiga tempat hiburan malam di ibu kota.
Sementara itu Rumah Sakit Suyoto, Pesanggerahan Jakarta Selatan.
Mengalami peningkatan jumlah pasien COVID-19 hingga 90%.
Dari 108 orang yang dirawat.
Tiga pasien terinfeksi varian baru Omikron.
Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Menggelar razia protokol kesehatan.
Di sejumlah tempat hiburan malam di wilayah DKI Jakarta Kamis malam.
Tidak hanya membubarkan puluhan pengunjung di tiga tempat hiburan malam.
Petugas juga menyegel tempat hiburan malam yang nekat buka di luar jam operasi.
Pada masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 2.
Sebelum membubarkan pengunjung,
Petugas melakukan tes swab secara acak.
Razia dilakukan karena terjadinya lonjakan jumlah kasus COVID-19 di ibu kota.
Sebanyak 500 warga yang mengatasnamakan
Yayasan Konsultan Muslim Indonesia.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung Kementerian Kesehatan.
Di Jalan HR Rasuna Said, Kuningan, Setiabudi, Jakarta Selatan, Jumat siang.
Selain berorasi, mereka juga membacakan doa keselamatan untuk bangsa.
Kedatangan mereka menuntut Kementerian Kesehatan.
Untuk menyediakan vaksin halal.
Kita tidak menolak vaksin.
Kita mendukung vaksin yang dilakukan oleh pemerintah, namun kita menuntut vaksin halal. Sesuai dengan
Vaksin yang telah difatwakan oleh MUI.

Itu.
Walaupun ada aksi unjuk rasa.
Arus lalu lintas di Jalan HR Rasuna Said menuju Menteng terpantau lancar.
Jumlah pasien COVID-19 di Rumah Sakit Suyoto.
Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Melonjak hingga 90%.
Menurut Kepala Rumah Sakit Suyoto,
Pada Jumat pagi peningkatan pasien sebanyak 90%
Sudah terjadi sejak 2 minggu terakhir.
Dari 125 total tempat tidur yang disediakan,
Ada 108 pasien yang dirawat.
Pihak rumah sakit pun melakukan serangkaian tes terhadap 20 pasien.
Dan dinyatakan ada 3 orang yang terpapar Omikron.
Saat ini pihak rumah sakit sudah mempersiapkan tempat rujukan.
Di Pusat Pelatihan dan Pendidikan Kemenhan.
Di kawasan Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.